Dah lu. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Surti, udah lama juga ya Babe menduda.
Iya. Emang kenapa toh, Mbak Ipe?
Ya enggak, kalau Babe nikah lagi kan enak, kontrakan banyak, anak-anak udah pada kawin semua, kan enak masa tuanya ada yang nemenin, gak kesepian.
Wah, kalau masalah itu Surti ndak berani komentar, Mbak. Nanti kalau Babe denger, Babe bisa marah.
Is, babenya kan udah pergi. Mbak Surti gimana sih?
Bang, buburnya dua, dibungkus ya.
Oke, tunggu ya.
Gak sekalian ketopraknya.
Boleh bang, dua, tapi jangan terlalu pedes ya.
Siap, duduk dulu ya.
Man, kejar terus, jangan sampai lepas.
Lu kata gebetan gua ayam pakai lepas.
Beh, mau ke mana?
Mampir dulu sini, kita ngopi.
Gue udah ngopi di rumah.
Pak Haji, Babe Naim sama Pak Haji lagi marahan ya?
Kenapa lu nanya lu begitu?
Habisnya, Babe nggak negor Pak Haji, Pak Haji nggak negor Babe.
Kalau dia nanya duluan, gua kagak bakal tegor.
Tapi kalau dia negor duluan, gue ogah jawab.
Udah tua masih pada berantem aja.
Udah kayak bocah.
Makasih ya, Bang.
Lo kenapa, Bro?
Malam saya kasih uang ke istri saya untuk ikut zumba.
Lu gimana sih?
Katanya lo kagak mau.
Mana yang bener?
Tapi saya nggak tahan, dicuekin terus sama istri.
Denger kagak barusan?
Waalaikumsalam.
Gue lagi bersih kamar gue.
Terus gue juga mau nyemur kasur.
Kasur lu ada buang saatnya emang?
Daripada lu ngeledekin gua terus.
Mending lu bantuin gue.
Angkatin kasur dari dalam ke depan.
Ogah kalau cuma berdua.
Capek, Rod.
Mendingan lu telepon si Odi dah.
Biar dia ikut bantuin kita.
Lo jadi laki jangan lembek.
Lo harus tegas sama bini lo.
Si Indro takut sama bininya, Det.
Dia kan termasuk geng suami-suami takut istri.
Pasar apa pengajian?
Waktu pamit gua kagak denger.
Ada makanan enak ya?
Makanan enak dari Hong Kong.
Kita suruh bantuin bersihin kamar tuh.
Emang ngangkutin kasur keluar.
Teh mau ngajak makan makan, Ji.
Siap, duduk dulu ya, Neng.
Kagak sekalian bubur kacang hijau.
Beli setengah, kayak beli ketoprak.
Tapi dibungkus buat makan nanti siang.
Neng, es cendolnya nggak sekalian?
Setengah juga boleh, kayak beli bubur.
Kalau dikasih gratis sih mau.
Mau ke mana lu?
Gue mau keliling.
Mak sih pengennya kalau bulan Ramadan nanti kagak terima pesanan kue.
Jadi biar bisa fokus ibadah taraweh sama tadarusannya.
Berarti selama bulan puasa.
Saya nggak bisa ikut kerja sama emak lagi dong, Mak.
Ya, tapi biasanya kalau bulan puasa.
Pesanan kue bukannya berkurang malah jadi rame.
Soalnya kan banyak yang pesen buat buka puasa bareng.
Alhamdulillah, berarti selama bulan puasa saya masih kerja sama emak kan, Mak?
Lumayan, Mak, uangnya buat Lebaran. Betul?
Jak, ini namanya batu akik lumut hijau Sungai Darah.
Dari kawan gue yang di Padang.
Kagak ngerti batu-batuan, lagi kagak make no.
Babe lu masih muda, koleksi batu.
Oh, lu. Jadi beli batu gua.
Ya udah, lu ke warung gua aja.
Yaudah, gua ke rumah lu dah.
Eh, Jak, tungguin warung gue ya sebentar.
Haji mau ke mana?
Iya, ada yang mau beli batu gua.
Dia maunya gua ke sono.
Ya, tapi jangan lama-lama, ojak kan mau ngojek.
Kagak, bentar ya.
Tahun kemarin mah suami saya Kang Tisna.
Nggak bisa mudik ke Sukabumi.
Soalnya teh nggak punya uang.
Tahun ini mah bisa pulang.
Insya Allah bisa, Teh Iyo.
Kalau saya sih alhamdulillah, Ti Iyo.
Selalu lebaran di Jakarta.
Kan suami saya di sini.
Jadi nggak pisah-pisah kayak Teh Iyo sama Kang Tisna dulu.
Ya, saya jalan sekarang.
Din, gue boleh minta tolong kagak sama lu?
Yang lo jagain warung Haji Sodik.
Gue mau narik dulu.
Ya udah, lu jalan aja.
Warungnya biar gua yang jagain.
Mau ke pangkalan apa langsung ke kampus?
Santai banget, nggak bawa buku.
Gak ada pelajaran, cuma mau lihat nilai doang.
Bang Ojak, masih banyak nggak pertanyaannya?
Din, ojak ke mana?